Selamat Hari Guru Nasional.
Eits, tapi kira-kira tahu nggak ya warga itu kapan sebenarnya Hari Guru Nasional?
Dan sebenarnya makna guru bagi mereka apa aja ya?
Yuk kita cari tahu.
Kapan Hari Guru itu jatuh di Indonesia?
Hari Guru bulan ini, tapi tanggalnya nggak ingat.
Hari Guru itu.
Tanggal 24 bukan ya? 24? 24.

Tanggal 25 November 2021. Oke, 25.
Aku mau nanya dong, guru menurutmu itu apa sih?
Guru menurut aku sih kayak gimana ya, kayak orang tua di sekolah sih kan.
Capek ngajarin anak-anaknya yang banyak yang nakal, terus kadang juga harus sabar.
Guru itu sosok pahlawan tanpa tanda jasa, dia udah ngajarin apa yang kita belum tahu.
Guru itu pahlawan.
Ngajarin tingkah laku dan lain-lain sih, jadi kayak orang tua.
Yang memberikan motivasi, membimbing, membantu saya dalam mengejar sebuah cita-cita.
Kalau diinget-inget dulu waktu masa sekolah dari SD sampai sekarang udah dewasa nih, yang paling diinget siapa namanya?
Ada guru SMP, guru Tata Boga, namanya Bu Rahmi. Kalau
Paling favorit sih Pak Muji sih, SD, guru SD.
Ada guru namanya Bu Endang.
Alasannya gurunya seru banget, asik, baik.
Kebetulan Endang itu nama orang tua saya juga aja. Jadi saya melihat guru itu sama seperti orang tua saya.
Soalnya makan mulu tiap pelajaran.
Kan ini udah mau Hari Guru. Nah, pesan untukmu, untuk guru-guru semua apa sih?
Pesan untuk Hari Guru sih, semangat terus Pak ngajarin kami, maafin kami ya Pak, kami banyak salah selama ini.
Harapan saya untuk guru Indonesia lebih sejahtera aja.
Semoga Hari Guru tahun depan bisa berjalan dengan normal lagi.
Diperhatikan sama negara karena dia mencetak generasi bangsa yang sangat berguna untuk negara ya.
Terima kasih banyak atas semua ilmunya.